Lama amat itu, Kum.
Dokter melarang Debbie makan.
Makanan yang tidak sehat.
Dokter melarang Debbie makan?
Masa si Debbie nggak boleh makan?
Ngapain ke sini?
Nanti kelihatan dari kaca.
Si Aceng itu tidak percaya.
Kalau Debbie sakit betulan.
Karang-karangan saya trik buat dia.
Makanya waktu saya gedor-gedor pintunya.
Debbie sakit mau dibawa ke dokter.
Dia tidak mau bukain pintu.
Makanya saya kesel sama dia, Kum.
Kalau Debbie sakit betulan.
Kamu belajar masak itu bukan karena jatuh miskin.
Tapi karena dokter menyuruh Debbie untuk.
Makan makanan sehat.
Saya tidak pernah nyesel.
Saya nyontek sama kamu dulu.
Saya teh mau ngebangun garasi 2 lantai.

Penasaran, Ceng.
Lantai atas buat mobil-mobil.
Nah, lantai yang bawah.
Kali-kali si Aceng diusir sama mertuanya.
Pasti udah pergi ya.
kalau begitu saya permisi ya
Pokoknya gitu ya.
Kum ya, bentuknya mah terserah kamu aja lah.
Terus lantainya itu harus marmer ya.
Jangan peduli masalah harga.
Saya mah capek juga tiap minggu beli emas.
Wah, hebat atuh Kang Dadang.
Mau bangun apa, Kang?
Ceng, sirup, Ceng.
Gak usah, gak suka.
Saya mau Kang Dadang.
Aceh nggak suka, udah nggak usah.
Saya duluan ya.
assalamualaikum kang dadang
Ada tuh bilang.
Makasih ya, Ceng.
Lagi pada sakit, Ceng.
Alhamdulillah Jennifer tidaknya.
Penyakit juga milih-milih sasaran kali, Kum.
Kasian penyakit kalau nyerang Jennifer.
Tadi di dalam ngomongin apaan?
Kok bisik-bisik terus pakai dikunci?
ada apa kum
Lama eh.
Dia kenapa tuh dokter?
Dokter melarang Debbie makan.
Makanan yang tidak sehat.
Dokter melarang Debbie makan?
Mending pulang duluan ya.
Masa si Debbie nggak boleh makan ya teh?
Kum, kamu jelasin ke saya.
Itu kenapa Debbie nggak boleh makan?
Oh, atuh kum.
Ini gimana tuh, Kum?
Baru diisi kemarin sudah habis.
Kamu jajanin untuk si Dede?
Pulangnya jangan lupa tengokin si Debbie.
Lima.
lima ribu dapat kue apa bapak

Anak kecil tidak boleh jajan banyak-banyak.
Eh, kalau si Debbie dibawa ke dokter Clara.
Biar Bapak temani si Dadang.
Hidup itu harus begitu.
Harus peduli sama orang lain.
Ya.
Ya kan ini baru mau beli kuota.
Yaudah, Sobri jalan dulu.
Sampo yang merahnya nggak ada.
Adanya sampo yang biru.
Tapi sama-sama buat rambut berminyak, dok.
Yaudah, gak apa-apa kok.
Saya masukin ke kamar mandi ya, Dok.

Saya tuh bener-bener bingung banget ya sama kampung Ciraos ini.
Coba deh kamu bayangin.
coba deh kamu bayangin
masa dalam satu hari
Dalam satu hari.
Ada tiga anak yang punya masalah yang besar.

Itu ada anak perempuan.

Tapi dia kekurangan daya tahan tubuh.
Terus yang kedua?
Anak ABG juga laki-laki.
Dia punya gangguan pendengarannya.
terus yang ketiga
Terus yang ketiga.
Anak kecil, In.
Tapi dia udah punya gejala awal hipertensi.

Sebenarnya apa sih yang ada di pikiran mereka semua?
Sementara istrinya semua pada bekerja di luar negeri.
Tapi suaminya pada ngurus rumah sama ngurus anak.
Ya, namanya juga di sini faktor ekonomi, Dok.
Uang dikejar tapi kok anak malah ditelantarin sih.
Cucu teh pengen pinter kayak Ciyoyo mah.
Nanti kalau desa Cipicung sama Cimandi udah bisa cucu taklukin.
Desa lain teh pasti ngikut.
Kalau cucu bisa berangkatin satu orang.
Cucu bakalan dapat bonus 250 ribu.
Berarti kalau sebulan cucu bisa berangkatin 10 orang.
Cucu teh dapat 2,5 juta, mah.
Belum lagi cucu dapat gaji 1 juta dari Ciyoyo.
Berarti totalnya cucu dapat 3,5 juta.
Cucu cukup kok 1 juta per bulan.
Nanti sisanya cucu kirim buat mama.
Supaya mama teh gak pusing lagi mikirin buat bayar listrik.
Beli beras, beli sabun.
Oh iya mah, kalau TKW yang dari cucu cariin itu diperpanjang kontraknya.
Cucu bakalan dapat 100 ribu per orangnya.
Makanya Ciyoyo teh seneng. Kan.

Jadi dari perpanjangan kontrak aja udah dapat banyak uang Ciyoyo.
Nanti kalau uang kita udah banyak.
Cucu mau beli rice cooker baru, beli kulkas, beli TV yang besar.
Harusnya teh mama yang nyenengin kamu.
Bukan kamu yang nyenengin Mama.
Mama apa sih?
Mah, nanti geramannya kita ganti yang lebih besar ya.